Saat seseorang berpuasa, waktu untuk mengonsumsi makanan dan minuman menjadi terbatas.
Hal itu berisiko menyebabkan dehidrasi.
Dehidrasi adalah kondisi di mana seseorang kehilangan lebih banyak cairan dalam tubuh daripada yang diterima.
Kondisi ini ditandai dengan sejumlah gejala, yaitu pusing, kelelahan atau merasa kurang energi,
Buang air kecil dengan intensitas yang jarang, dan merasa kering pada daerah mulut, bibir, dan mata.
Dehidrasi patut diwaspadai karena dapat memicu munculnya batu ginjal, kerusakan otot, hingga mempengaruhi fungsi ginjal.
Guna menjaga diri dari risiko dehidrasi saat berpuasa,
Sejumlah masyarakat pun memperhatikan asupan air yang dikonsumsi.
Kemudian paling makan buah-buahan yang memang mempunyai serat yang tinggi begitu, seperti semangka dan yang lain-lain.
Saya tinggal di daerah Eko Pesantren yang memang secara cuaca memang sangat dingin gitu.
Dan itu sangat berpengaruh kan, apalagi ke kulit itu kerasa keringnya gitu.
Makanya memang harus yang paling utama sih dari cairan sih yang paling harus diperhatikan.
Ketika kita melaksanakan sholat tarawih, kita sambil minum air juga seperti itu.
Jadi di sela-sela sholat tarawih 2 rakaat kita minum 3 tegukan, kemudian 2 rakaat minum 3 tegukan.
Sehingga tubuh tetap kita berikan haknya, dicukupi cairannya seperti itu.
Karena khawatir bahwa kalau malamnya kurang minum, itu di siang hari akan mengalami dehidrasi sehingga ketika ibadah pun tidak maksimal.
Kementerian Kesehatan mengimbau untuk mengonsumsi 8 gelas atau 2 liter sehari.
Yang dapat dibagi ke dalam tiga waktu.
2 gelas saat sahur, 2 gelas saat berbuka, dan 4 gelas saat malam hari.
Bukan hanya asupan air saja yang perlu diperhatikan, tapi juga asupan makanan.
Dokter spesialis gizi klinik Rumah Sakit Melinda Bandung menjelaskan,
Buah dan sayur dengan banyak kandungan air seperti semangka dan mentimun baik dikonsumsi bagi yang sedang berpuasa.
Keduanya memiliki kandungan air yang tinggi yang dapat menyeimbangkan elektrolit dalam tubuh sehingga mengurangi risiko terkena dehidrasi.
Sementara itu, ada pula sejumlah makanan yang perlu dihindari agar tak menimbulkan dehidrasi.
Yaitu makanan dengan kandungan garam yang tinggi.
Kerupuk, ikan asin, dan telur asin disarankan tidak dikonsumsi saat sahur dan berbuka.
Selain itu, makanan olahan seperti sosis dan kornet serta makanan yang mengandung protein tinggi juga sebaiknya dihindari.
Makanan yang banyak mengandung protein tinggi. Jadi jangan terlalu berlebihan asupan proteinnya.
Karena asupan protein yang tinggi itu juga sama ya, akan membebani kerja ginjal sehingga akan dibutuhkan lebih banyak cairan untuk mengeluarkan sisa-sisa metabolisme protein.
Ketiga, minuman ya, minuman yang manis-manis itu juga harus dihindari.
Ya. Nah, jadi gula itu cenderung juga dalam metabolismenya memerlukan banyak air untuk dikeluarkan melalui urin juga ya.
Kopi dan teh atau minuman yang mengandung kafein.
Juga diimbau untuk dihindari karena memiliki efek stimulan dan diuretik.
Yang dapat memicu kandung kemih lebih aktif.
Sehingga akan membuat lebih sering buang air kecil ketika mengonsumsinya.
Rizka Rizlia, Helmi Suryanegara, Bandung, Jawa Barat.